Kamu mau belajar di mana?
Nggak ada gunanya.
Aku yakin pikiranmu pasti ke sini.
Kalau kamu mau pulang, aku persilahkan.
Tapi kalau kamu main ke tempat lain, aku tidak izinkan.
Apa hakmu melarangku?
Aku mau pergi kek.
Lu, lu, lu, lu, kok jadi marah begini?
Pak, Pak, Pak, cepat sedikit, Pak.
Juga sudah ngebut.
Nanti juga sampai.
Eh, mau berenang apa mau bengong?
Kalau bengong jangan di sini, Yanti.
Bicara, Yanti, ada apa?
Setiap kali aku tanya, kamu cuma bengong, bengong, dan bengong.
Ada persoalan apa?
Kalau kamu tidak mau bicara tidak apa-apa.
Aku cuma ingin mengingatkan kamu.
Dulu kamu pernah bilang.
Kamu paling tidak suka melihat.
Orang yang melamun, bengong.
Tapi sekarang kok malah kamu.
Bukan maksudku menjilat ludah sendiri.
Ada apa, Yanti?
Koman. Iseng kok begitu.
Cari yang lain. Tapi kamu
Janji. Mau? Janji apa? Janji.
Kamu nggak ikut.
Kok. Aku cuma pura-pura. Aku juga tadi.
Kamu itu jangan berpura-pura tidak tahu.
Soal hubungan si Yanti dengan pemuda yang tidak jelas juntrungannya itu.
Aku mau anak kita itu berkawan dengan orang yang jelas asal-usulnya.
Dan tidak menjatuhkan martabat keluarga, Bu.
Loh, kalau Eman itu kan jelas statusnya toh, Pak.
Dia mahasiswa, satu jurusan sama Yanti.
Malah menurut kata teman-teman Yanti,
Dia tuh paling pinter, dapat beasiswa lagi.
Dan yang penting, dia itu banyak sekali membimbing belajar anak kita, Pak.
Bagiku itu belum cukup.
Dia itu anak siapa dan aku ini siapa.
Anak kos yang gak jelas begitu.
Kok dipercaya sih?
Bapak ini bagaimana sih?
Mbok ya jangan terlalu mandang rendah begitu.
Nah, kalau menurut Bapak,
Anak-anak kos itu nggak bisa dipercaya.
Terus bagaimana dengan ratusan
Mungkin ribuan mahasiswa-mahasiswa yang lainnya itu.
Mereka itu semua, Pak.
Belajar menuntut ilmu.
Kamu itu tahu apa sih?
Pokoknya aku yang berhak menentukan siapa yang pantas jadi jodoh anak kita.
Aku ini kepala rumah tangga, Bu.
Harap diingat itu.
Iya, Ibu tahu.
Tapi tolong Bapak juga mesti ingat.
Kita bisa saja menjodohkan.
Tapi kalau Tuhan berkehendak lain,
Kita bisa berbuat apa, Pak?
Lah kalau dari tadi cuma mau ngomong soal jodoh.
Ndak usah lah, Pak.
Ngelantur-ngelantur ke anak kos segala.
Bu, ya kamu juga mau mengerti omonganku, Bu.
Ini malah ngajak bertengkar.
Ingat status, Bu.
Kamu itu seorang istri.
Istri yang mesti menurut omonganku.
Harap dipahami itu.
Maksudku bicara juga.
Demi masa depan anak kita.
Iya, Ibu juga sama dengan Bapak.
Lah wong Yanti itu kan ontang.

Semata wayang begitu.
Tapi tolong Bapak juga mesti ingat.
Tidak semua pilihan orang tua itu benar.
Bapak lihat ndak?
Cerai sampai 3 kali.
Apa ndak kasihan?
Ah, itu anaknya saja yang nggak benar, Bu.
Kita juga dulu dijodohkan.
Toh sampai sekarang akur-akur saja.
Lah, sekarang ini kan zamannya sudah
Lain bagaimana maksudmu?
Kamu kan tahu, Man.
Aku nggak pernah bergaul akrab dengan makhluk bernama perempuan.
Anak seorang pengusaha besar.
Kok mau dengan anak kos?
Buktinya Yanti mau sama aku.
Itu kan cuma perasaanmu saja, Man.
Jangan terlalu berharap, Man.
Dan Yanti itu siapa?
Kalau selama ini dia mau bergaul akrab dengan kamu.
Itu cuma karena dia ingin mendekati otakmu saja.
Kalau saja mungkin.
Barangkali cuma otakmu saja yang dia beli.
Lalu badanmu yang bau itu dia tendang ke kali.
Kalau nggak nih.
Begitu saja mau.
Kedengarannya Tuan sama.
Ndoro Putri.
Siapa pun jodohnya, Den, sebaiknya diterima saja.
Karena orang tua itu pasti memberikan jodoh yang terbaik untuk anaknya.
Ya toh, Den?
Si Mbok ini kayak nggak ada bahan omongan lain aja sih, Mbak.
Den, Simbok bicara begini karena Simbok itu sangat sayang sama Den Yanti.
Simbok itu sangat cinta banget sama Den Yanti.
Aku juga sayang, cinta sama kamu.
Kenapa kamu bicara begitu?
Habis kamu aneh sih.
Masa aku mau dijodohkan dengan orang lain kamu tenang-tenang aja?
Itu kan tandanya kamu gak sayang dan cinta sama aku, Man.
Jadi aku harus bersikap bagaimana, Yanti?
Lagian kan semua itu cuma seandainya.
Jika, kalau, kan belum pasti.
Loh, mau ke mana?
Kita kan belum selesai belajarnya.
Aku mau belajar tempat lain aja.
Kamu mau belajar di mana?
Nggak ada gunanya.
Aku yakin pikiranmu pasti ke sini.
Kalau kamu mau pulang, aku persilahkan.
Tapi kalau kamu main ke tempat lain, aku tidak izinkan.
Apa hakmu melarangku?
Aku mau pergi kek.
Mau mati kek.
Kok jadi marah begini?
Kamu ke sini kan mau belajar, ya kan?
Kok jadi marah?
Sekarang mari kita bicarakan masalah kita.